Ya, kita ke informasi pertama, Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah meninggal dunia Rabu siang.
Saifullah terinfeksi COVID-19 dan sebelumnya telah dirawat secara intensif selama beberapa hari di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Saifullah meninggal dunia pada pukul 12.55 waktu Indonesia Barat.
Sejak 8 September, Saifullah menjalani perawatan di Rumah Sakit MMC Jakarta sebelum akhirnya dirujuk ke RSPAD Gatot Subroto pada Minggu dini hari.
Rencananya jenazah Saifullah akan mendapatkan penghormatan terakhir di Balai Kota dan akan dimakamkan dengan protokol COVID-19 di tanah pemakaman keluarga di Rorotan, Cilincing, Upacara pelepasan jenazah almarhum Haji Saifullah, Sekretaris Daerah Provinsi DKI Jakarta. Jakarta Utara.
Saifullah telah mengabdi selama 36 tahun di Pemprov DKI dan aktif dalam upaya memerangi COVID-19 di ibu kota. Diawali dengan pembacaan riwayat hidup oleh Kepala Badan Kepegawaian Daerah Provinsi.
Saifullah telah menjabat sebagai Sekretaris Daerah atau Sekda Provinsi DKI Jakarta sejak 17 Juli 2014 saat Joko Widodo masih menjadi atau menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta. Pantun.
Sebelumnya, ia menjabat Wali Kota Jakarta Pusat 2008 sampai tahun 2014 dan selain Saifullah setidaknya 7 pejabat di lingkungan Pemprov DKI Jakarta lainnya juga positif terinfeksi COVID-19. Selamat jalan putra terbaik Jakarta.

Rabu siang sudah ramai didatangi oleh sanak dan juga kerabat untuk berbela sungkawa. Terlihat juga warga sedang melakukan penggalian makam di depan rumah duka ini. Rencananya jenazah almarhum akan dimakamkan di tempat pemakaman keluarga yang berada di depan rumah duka. Seluruh prosesi pemakaman dilakukan dengan standar protokol COVID-19.
Pemakaman hanya diikuti oleh petugas yang mengenakan APD lengkap. Sangat memilukan buat kami semua, warga DKI pada umumnya dan kami keluarga besar di wilayah saya RW 8. Beliau almarhum ini merupakan orang yang menjadi kebanggaan banyak orang. Udah mas, saya nggak kuat ngomongnya mas.